Untuk dijadikan sebagai tes DNA.
Kamu udah siap, Fadil?
Insya Allah, Alena. Well. Ah.
Saya tidak menyangka kalau hari ini.
Saya akan bertemu dengan seorang wanita cantik seperti kamu.
Kebetulan kamu jadi lawan saya.
Tapi sayang, sekalipun kamu cantik,
Hari ini kamu akan pulang dengan membawa
Jangan terlalu percaya diri, Bapak Riko.
Karena persidangan itu seperti pertandingan sepak bola.
Sebelum pemain masuk lapangan dan menggiring bola,
Kita belum tahu.
Hasilnya seperti apa.
Ayah, saya suka sekali perumpamaan ini.
Seorang dokter yang harusnya menyelamatkan manusia.
Anda bahkan menyakiti manusia.
Dan mana klien Anda itu?
Kamu tahu betul kalau klien saya.
Memiliki luka yang sangat besar.
Jadi saya ragu kalau dia bisa datang.
Seharusnya kamu tahu.
Hasil dari tanya jawab dengan klien kamu.
Atau mungkin bisa jadi klien kamu.
Yang dokter ganteng ini.
Atau bahkan memberi keterangan yang palsu.
Siapa yang ada di depan saya sekarang ini?
Serahkan semuanya sama saya.
Kamu gak apa-apa kan?
Aku nggak apa-apa, Alena.
Ya udah, kita juga masuk sekarang ya.
Panggil terdakwa ke ruangan.
Dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim.
Kita buka sidang ini.
Waktu itu saya baru sampai di rumah.
Dan saya melihat Edo dan Fadil sedang bertengkar.
Lalu Fadil mendorong kakinya Edo.
Dan akhirnya Edo terjatuh.
Sampai terluka, Pak.
Saat itu saya hanya berusaha menghentikan Edo.
Saya menahan kakinya.
Dan karena dia berusaha melepaskan diri.
Dia terbentur kusen pintu dan juga lantai.
Dan ini semua di luar perkiraan saya.
Saya juga nggak bermaksud untuk melukai Edo.
Tapi Bapak Hakim yang mulia.
Perkelahian itu justru dipicu oleh.
Karena saudara terdakwa.
Sudah menghalangi klien kami.
Sehingga terjadi perkelahian itu.
Pak Hakim yang terhormat.
Perkelahian itu memang terjadi.
Berusaha untuk menghalangi Edo.
Namun, hal itu dilakukan oleh Fadil.
karena fadil yang terhormat itu terjadi
Fadil melihat Edo telah mengganggu Kava.
Yaitu anak dari Dokter Fadil.
Boleh kami tahu buktinya?
Apa bentuk daripada gangguan yang dilakukan oleh klien kami?
Apa klien kami telah menyakiti anak daripada saudara terdakwa?
Edo membuat Kava menangis.
Tapi apa ada luka yang ditimbulkan?
Kenapa Bapak berusaha untuk menghalangi klien kami?
Padahal klien kami hanya membuat.
Anak saudara terdakwa menangis.
Bapak Hakim yang mulia.
Dari barang bukti.
Yang ditemukan oleh penyidik.
Aku
Ditemukan sebuah gunting.
Dan juga sebuah kantong yang berisi rambut.
Dari anak yang bernama
Kafa Arjuna Putra Renaldi.
Apa rambut itu yang memang ingin diambil oleh klien kami?
kepala kota jepang
kepala kota jepang
Dia mengambilnya tanpa izin saya.
Untuk dijadikan sebagai tes DNA.
Ya, memang benar Bapak Hakim yang mulia.
Kalau anak yang bernama.
Yang tidak lain adalah anak daripada saudara terdakwa.
Adalah anaknya juga.
Saudara terdakwa, Dr. Fadil Renaldi.
Jawab dengan sejujur-jujurnya.
Anak laki-laki yang bernama.
Adalah anak dari saudara terdakwa.
Apakah saya harus menjawab pertanyaan ini?
Anak yang bernama Kafa Arjuna Putra Renaldi.
Kandungnya.
Karena itu,
Bapak Hakim yang mulia.
Kami berusaha untuk
Tes DNA.
Tapi sayang, sayang seribu.
ini tidak mempunyai
dan menempel di dalam
Adalah.
Oleh terdakwa.
Untuk menghalangi klien kami mengetahui siapa ayah kandung dari anak yang bernama Kafa Arjuna Putra.
Renaldi. Interupsi Pak Hakim. Saya sangat tidak setuju dengan pernyataan dari saudara Riko. Karena
Menurut saya itu sudah keluar dari masalah. Di persidangan ini, kita semua hanya membahas.
Apakah benar klien saya, Saudara Fadil, melakukan penyerangan terhadap Saudara Edo? Bukan membahas
Soal tes DNA. Silakan untuk dilanjutkan. Maaf, Bapak Hakim yang mulia. Menurut kesimpulan kami,
Masalah ini baru bisa selesai setelah dilakukan.
Kalau nanti hasil daripada tes DNA tersebut membuktikan bahwa klien kami yang bernama Eduardo Putra adalah.
Ayah kandung dari anak yang bernama Kava Arjuna Putra Renaldi.
Maka hal ini membuktikan kalau saudara terdakwa melakukan dua kesalahan sekaligus. Yang pertama,
Saudara terdakwa dengan sengaja menutupi atau bahkan menyembunyikan identitas dari anak yang
Bernama Kava Arjuna Putra Renaldi sebagai anak kandung dari klien kami.
Yang kedua, saudara terdakwa yang merupakan seorang dokter yang seharusnya merawat, menjaga kesehatan.
Pasiennya. Bahkan sekarang dengan terbukti, saudara terdakwa mencelakai klien kami, Eduardo Putra.
Tenang. Silakan, Bu, untuk duduk kembali.
Pak Hakim, saya sangat keberatan karena pengacara Riko sangat memojokkan klien saya. Sedangkan saya dan kita semua di sini tidak bisa melihat wujud dari klien yang
Tadi dibicarakan oleh saudara Riko. Bahkan mengajukan pertanyaan pun saya tidak bisa. Apakah ini adil?
Tenang. Tenang, tenang, tenang. Tenang.
Saya terima keberatan Saudari Alena. Saudara Eduardo Putra harus dihadirkan dalam persidangan ini.
Tapi saya juga menerima keberatan saudara untuk diadakannya tes DNA kepada saudara Eduardo Putra dan anak dari Dr. Fadil.
Yaitu Kafa Arjuna, putra Renaldi dalam kasus ini.
Oleh karena itu saya putuskan sidang ditunda sampai 2 minggu ke depan.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Hakim, tunggu Pak Hakim. Permasalahan ini sudah terlalu melebar. Dan saya rasa tidak perlu diadakan tes DNA.
Karena itu sudah keluar dari masalah, Pak Hakim.
Yang kita bahas di sini hanya apakah klien saya, Saudara Fadil, melakukan penyerangan terhadap Saudara Edo.
Itu saja, Pak Hakim.
Pak Hakim, saya mohon tunggu, Pak Hakim.